Silumannya udah ketangkap. Hei warga. Pak RT. Yang bener siluman ketangkep nih. Iya.
Ada apa nih rame-rame? Ini teh ada saya sama warga. Iya. Yang gue maksud yang lu bawa nih.
Begini teh, Ucup sama Dudun berhasil menangkap siluman ular yang udah meneror kampung.
Kita ya nggak? Yang bener siluman ular udah ketangkep. Eh, kagak percaya, hah? Kalau ini beneran siluman ular, dia.
Itu bisa menjelma apa aja. Nah, Iya. Pada mau ngeliat? Udah sekarang buka aja. Buka. Coba ya. Ah, Kan, bener kan? Ini dia.
Erin sudah tahu kalau aku siluman ular.
Terus dia juga tahu kalau papanya kita yang bunuh. Erin udah tahu semuanya.
Dan dia tidak menceritakan ini kepada siapa pun.
Kalau gitu itu tandanya dia udah maafin kamu.
Aku pun gak nyangka.
Perempuan seperti Erin.
Bisa melakukan hal sebesar ini.
Bahkan aku sendiri mungkin sulit untuk memaafkan jika aku ada di posisi Erik.
Mungkin ini yang dinamakan cinta.
Hanya dengan cinta yang bisa memaafkan dengan tulus dan bisa menerima apa.

Aku juga berharap Rama seperti

aku juga berharap ramah seperti itu
Kamu ngapain di kamar Kak Sinta?
Dia adalah siluman ular sebangsa kita.
Raju anak dari jenderalnya Bunda.
Dan Raja yang selalu bantu aku.
Jadi ini putri kecil.
Jadi selama ini putri kecil ada di dekat kita.
Takdir memang tidak pernah memisahkan kita, Bu.
Buset, lo kayak apa sih begini?
Lu kayak apaan sih gini, Cup?
Ya enggak aja lo.
Kalau nggak salah di sini.
Yakin lo di sini tempatnya?
Kenalin di gua.
Lo harus bertanggung jawab.
Kalau berani keluar.
Tampakin wujud lu.
Keren amat nama lu.
Pakai peres segala.
Itu marga keluarga gua.
Secara gue dari luar negeri.
Jauh amat sama muka lo.
Bapak gua Purwodadi.
Emak gue tegal.
Banyak nanya lo.
Tapi di sini apa enggak sih tempatnya?
Itu pohon nangka.
Lihat sebelah kiri.
Ya kita tangkap dia.
Ini udah lu ikut.
Udah.
Ngapain kita di sini?
Kita pasang strategi.
Senjata ampuh gua.
Ini sarung bukan sembarang sarung.
ini sarung bukan sembarang sarung
Cari lomba sono.
Ntar gue tinggal.
Gue tinggal ikutin lu di belakang lu maksud gua.
Lu jagain gua.
Lu kata gue kiper jagain lu.
Ternyata gampang ya.
Nangkep siluman ular.
Ini bekas sarung gua.
Iya. Depan gua petan.
Gue bantuin doa.
Kenapa gue sih?
Aduh, berat banget.
buah yang berat ini pinggang gua
Berat ini pinggang babe mau patah begini.
Eh, perjuangan tuh berat.
Kalau bukan karena bonus gue males begini.
Iya, awas kepaduk.
Ini siluman mau kabur ntar.
Nih, silumannya udah ketangkap.
Yang bener siluman ketangkep nih. Iya.
Ada apa nih rame-rame?
Ini teh ada saya sama warga.
Ucup sama Dudun.
Berhasil menangkap siluman ular.
Yang udah meneror kampung kita.
Yang bener siluman ular udah ketangkep.
Kagak percaya, hah? Kalau ini beneran siluman ular.
Dia itu bisa menjelma apa aja.
Pada mau ngeliat?
Udah sekarang buka aja.
Iya. Buka. Coba ya.
Bener kan? Bisa ngejelma jadi apa aja kan?
Mentang-mentang emak gue kurang setengah.
Hah?
Bang, bukan saya, Bang, tapi dia.
Bubar. Semua salah paham.
Emang kampung buduk ini lagi diteror sama siluman ular.
Ya tapi jangan salah tangkap kayak begini dong.
Ini buat pelajaran lo.
Bukannya ngobatin malah ceramain.
Ini semua gara-gara Jodoh.
Ayah tuh kenapa sih?
Baru sampai udah grusak grusuk grusuk.
Sih kenapa?
Itu loh, ayahnya.
Non Anjeli itu loh baru nyampe.
Udah grusak grusuk grusak grusuk ribet gitu loh.
Udah berasa di rumahnya sendiri tau enggak?
sebenernya yang dicari itu apa sih
Aku nggak tahu, Bi.
Bapak sama anak kok beda banget sih.
Kak Sinta cantik banget pakai baju ini.
Kak Sinta mau ke mana?
Rama tahu semuanya, Wi.
Aku gak mau bohong terus sama Rama.
Rama harus tahu.
Kalau aku adalah siluman ular.
Kak Sinta yakin?
Kak Sinta mau kasih tahu Kak Rama sekarang.
Rama harus tahu identitas aku.
Juga tentang Dharma.